Saya barusan dari rumah keluarga Kang Bahar.
Gimana kabar keluarga anak-anak Kang Bahar?
Tadi cuma ada Kinasih sama Kirani.
Semua kabarnya baik.
Kinanti ada di Jakarta.
Katanya kabarnya baik juga.
Kenapa nggak pernah muncul?
Saya sibuk kerja.
Gimana soal rencana kamu balas dendam ke Gobang?
Masih ingat saya nggak?
Yang kerja di toko jeans.
Di bedah aja.
Sementara ini saya belum punya pilihan lain.
Saya butuh orang.
Kalau kamu mau balik ke pasar.
Terima kasih buat tawarannya.
Iuran.
Makasih.

siapa mal interpretasi kamu
oh mau polish
ini anjaknya jangan
kau ada di sisiete
ini juga lagu

Murad.
Makan dulu, Jenggo.
Sudah habis, Mas Bro.
Ya, saya telat ya, Kang Bro.
Iya, kalau mau beli aja, Mas Bro.
Saya lebih suka yang gratis, Kang Bro.
Makan dulu, Jenggo.
Dua perbedaan si Jenggo sama kamu.
Si Jenggo ayam pelung.
Silakan, Pak, sepatunya.
Silahkan, Pak, sepatunya, Pak.
Silakan Pak sepatunya.
Selamat datang kembali.
Kamu yang bayar orang buat ngajar Bubun?
Masalahnya sudah selesai.
Gak perlu dibahas lagi.
Pasti kamu juga yang bayar orang buat ngajar saya.
Kalau nggak ada, itu sama dengan fitnah.
Saya habis ketemu Iwan, terus ngajak ke sini.
Saya butuh orang buat di pasar, tapi Iwan nggak mau.
Terus tadinya saya mau nawarin kamu.
Lihat situasi toko kamu yang udah rame, kamu pasti bakal nggak mau juga.
Saya selalu kangen buat balik ke pasar. Tapi ya sudahlah, saya di sini aja.
Gak apa-apa, Juk.
Cecep sudah muncul lagi di terminal.
Kenapa kamu suruh balik lagi ke terminal?
Pertama, saya kangen terminal.
Kedua, saya bosen.
Sudah seminggu lebih di rumah terus.
Saya mau ketemu Kemod yang nyuruh orang buat ngajar saya sama Bubun.
Dia tahu permainan kita.
Ya, tapi kamu harus tenang, jangan bertindak apa-apa.
Pastikan semua masih dalam kendali kita.
Tapi kelihatannya Akang lagi ada masalah.
Biasa, masalah terminal, masalah anak buah Akang.
Nining gak mau tahu masalah di terminal.
Masalah anak buah Akang itu urusan Akang.
Kalau nggak mau tahu kenapa nanya?
Nining cuma nanya ada masalah.
Masalah tenaga kerja.
Banyak orang yang butuh kerjaan.
Masih jadi pengangguran.
Tapi pekerjaan yang mereka mau bukan bikin kicimpring.
Setelah kamu ikut kerja di sini.
Saya sempat kepikiran buat narik yang lain.
Yang sudah ikut pensiun dari bisnis lama kita.
Tapi semua sudah punya usaha sendiri sendiri.
Semua dengan pilihan masing-masing.
Telepon dari Kinasih.
Kang, Kinasi lagi di Bandung.
Sebelumnya saya akan membacakan absen terlebih dahulu.
Baiklah, semua sudah saya absen.
Dan yang belum hadir hanya Puan.
Ada yang tahu?
Lain kali kalau sedang di dalam kelas.
HP harap dimatikan.
Dari Foni, Bos.
Jess, kasih tahu si bos.
Hari ini aku absen dulu.
Gak ikut operasi.
Kamu ngomong aja sendiri.
Hari ini saya absen.
Gak bisa ikut operasi.
Ada urusan keluarga.
Hari ini Poni berhalangan.
Nggak bisa ikut operasi.
Ada acara keluarga.
Untuk sementara kalian operasi berdua.
Kamu udah kerja?
Mentang-mentang kamu udah kerja.
Nanya ke aku gitu.
Pertama, saya cuma jualan kerudung.
Itu kan kerja juga.
Terus yang kedua.
Saya nggak ada maksud sombong.
Kan kamu tahu sendiri.
Aku ngelamar, terus diterima di minimarket.
Terus bapak aku nanya.
Habis aku kasih tahu.
Bapak aku bilang, gak usah.
Nggak sesuai antara pemasukan.
Kalau nggak kerja kan malah nggak ada pemasukan sama sekali.
Gak kerja, pemasukan dari mana?
Om Ubed kenapa?
Kok manyun aja?
Gak sopan kenapa?
Kalau mau beli cilok langsung aja.
Gak usah kayak gitu.
Ih, kok Om Ubed sekarang galak sih?
Gak jadi aja beli ciloknya.
Om Ubednya galak.
gak sama elo
Kalau Fadli lebih fokus.
Udah gitu, dia juga kayaknya memang punya bakat jualan.
Dia punya pengalaman jualan online.
Hari ini kamu gak jalan, gak jualan.
Hari ini mau ketemu temen, cuma belum janji.
Kenapa barusan bilangnya teman?
Kita jadi ketemuan di kampus.
Di kantin atau perpustakaan?
Aku sih bebas.
Di perpustakaan aja, biar nggak jajan.
Ya udah, sampai nanti.
Jalan dulu ya.
Mau ke mana? Baru aja sampai.
Tadi Dik Dik nemuin saya. Dia katanya butuh orang buat di pasar. Dia ngajak saya.
Bukan sekali ini Dik Dik mau narik lagi orang lama. Kayaknya dia butuh banget.
Iya, sekarang dia nggak punya anak buah, kecuali Taslim yang pegang parkir.
Dia pernah rekrut orang dari luar, tapi salah. Ternyata orangnya Jamal.

dia sudah berusaha untuk mencari orang lain
Kayaknya di pasar bukan cuma butuh orang, tapi sepertinya juga ada masalah.
Iya, di pasar ada penyusup, bikin masalah. Di terminal juga ada masalah.
Pertama, Bubun. Dia dihajar orang sampai nggak bisa aktif lama.
Cirayam, Cirayam, Cirayam, Cirayam.
Habis si Bubun, si Cecep yang dihajar orang.
Garut, Garut, Garut, Garut.
Tasik, Tasik, Tasik.
Saya dapat info yang jadi dalang di kasus.
Bubun sama Cecep, teman sendiri. Si Kemod.
Si Kemot kayaknya kena hasut Jamal.
Bukan cuma di pasar sama terminal, di jalan juga kena masalah.
Ada rekayasa kasus, Kang Pipit jadi korban.
Sampai ditangkap polisi, untung dibantu Kang Mus.
Belum waktunya makan siang, kenapa saya sudah lapar ya?
Terima kasih buat infonya, Jang.
Saya harus kerja lagi.
Telepon dari siapa?
Cuma kebetulan aja mau keluar.
Terus saya dengar kamu nelpon sambil nyebut banyak nama nama bekas anak buah saya.
Ada yang serius?
Kayaknya di pasar ada masalah.
Saya jelasin, bukan cuma di pasar yang ada masalah.
Di terminal sama di jalan juga ada masalah.
Kenapa Iwan punya dugaan di pasar ada masalah?
Dia ditelepon dik dik, mau narik dia ke pasar.
Kamu setuju?
Dik dik narik Iwan ke pasar.
Barusan katanya oke.
Yang oke itu informasi dari kamu.
Kok udah hampir jam makan siang baru datang?
Saya makan bebas, bukan.
Kayak bapak.
Garut, Garut, Garut.
Kamu boleh kerja lagi.
Kita harus seolah-olah nggak ada apa-apa.
Kita menghindari perang.
Bukan kita takut.
Kata Kang Mus.
Siapa pun yang menang, pasti akan ada korban.
Mau tahu aja.
Itu apa, Mak?
Ranginang dari kakak kamu.
Wah, saya suka, Mak.
Bisa buat makan.
Mau makan siang bareng gak?
Tapi jangan di tempat biasa.
Kamu tahu tempat makan di ujung Asia Afrika?
Di situ aja ya.
Yaudah, nanti ketemu di sana.
Dibawa ke kamar sama.
Dari rumah Dija.
Sering ke rumah Dija.
Waktu ngambil kerudung aja.
Tapi kalau teleponan sering.
Cuma waktu lapor kerudungnya udah laku semua.
Sama sepupu saya. Mereka semacam reseller. Keuntungan.
Sama seperti waktu awal Ubed.
Minta saya bantu jualan kerudung.
Sebelum saya akhirnya ngambil langsung.
Padahal Kak Ubed waktu itu udah punya cara pemasaran yang bagus.
Sekarang juga bisa seperti itu lagi.
Sekarang kamu di mana?
Bisa ngantar saya ke dekat taman musik?
Temen saya ada yang baru kecopetan.
Aku pergi dulu ya.
Jalan dulu.
Pasti lagi mikirin Prita.
Ya, silakan ditunggu.
Gimana? Minggu ini banyak job?
Kamu mah banyak kosongnya.
Bukan aku aja kali.
Teman-teman aku juga.
Bandung tuh kota fashion.
Tapi cari job buat jadi model agak susah.
Aku jadi kepikiran buat pindah ke Jakarta.
Katanya di sana peluang buat dapet job jadi model lebih besar.
Kamu punya link di sana?
Ada, tapi belum banyak.
Nanti mau tinggal di mana?
Kan ada Kinanti.
Oh, pantas nggak pernah pulang.
Dia kerja sampai Sabtu.
Sabtu sih cuma setengah hari.
Cuma suka dipakai buat kegiatan lain.
Minggu suka dipakai buat istirahat.
Katanya sih mau pulang pas liburan akhir tahun.
Ya, terima kasih.
Ada Kang Mus di sini.
Teh Kinasi sama Teh Kirani.
Kelihatannya serius nggak?
kamu kayaknya gak suka ketelpon
Kemungkinan saya mau pindah ke Bandung.
Kang Bakti juga?
Sama anak-anak juga.
Bagus kalau gitu mah.
Kapan Teteh pindah?
Belum pasti waktunya.
Kan masih ada yang harus diurus dulu.
Kerjaannya Kang Bakti.
Kamu kecopetan di mana?
Di Jalan Belitung.
Jemput temen yang kecopetan.
Kamu urus dulu aja temen kamu yang baru kecopetan.
Tadinya ada yang mau saya omongin.
Uang yang ada di dompet.
Buat bayar uang kuliah.
Yang mau aku puter dulu.
Buat bisnis kerudung.
Bisnis kerudung yang gak jadi.
Uang buat bayar kuliah.
Juga jadi nggak ada.
Aku harus bantu apa?
Kalau kamu mau pinjam uang.
Buat bayar uang kuliah.
Aku boleh ikut jualan kerudung sama kamu?
Masa cuma satu?
Nyopet itu susah, Bos.
Kalau nggak sanggup bawa 10 dompet sehari.
Jangan balik lagi.
siapa yang udah pelan manya
kita harus left behind
Saeb, Jun.
Ini dompet Najwa, teman saya.
Keuntungan dari jualan kerudung gak banyak.
Jadi, kamu jualan kerudungnya harus banyak.
Ada apa, Kak?
Deket Taman Musik.
Jangan pergi dulu.
Saya ke sana sekarang.
Kok bisa ada di kakak?
Saya barusan dari rumah keluarga Kang Bahar.
Gimana kabar keluarga anak-anak Kang Bahar?
Tadi cuma ada Kinasih sama Kirani.
Semua kabarnya baik.
Kinanti ada di Jakarta.
Katanya kabarnya baik juga.
Kenapa nggak pernah muncul?
Saya sibuk kerja.
Gimana soal rencana kamu balas dendam ke Gobang?
Saya sudah mikir lagi.
Masa depan saya lebih penting dari masa lalu saya.
Saya nggak mau mikir lagi soal terminal atau dendam sama Gobang.
Gak mau mikir lagi atau terlalu pengecut buat balas dendam?
Terserah kamu mau ngomong apa.
Kamu nggak perlu tahu urusan saya.
Urus aja si Jenggo.
Dia udah makan siang apa belum?
Saya juga belum.
Sana kamu makan siang bareng aja sama si.
Ini dorongannya, Kang.
Thank you.
gimana kabarnya temen temen
tidak ada kabar
tidak ada kabar
Dik.
murad sama firman sakhpitra
Murad sama Firman Sahfitra.
Semua kena masalah.
Saya tahu ini karena siapa.
Si.
Dia masih punya ambisi buat berkuasa.

Terus kita harus gimana?
Saya sudah konsultasi sama Kang Bagja.
Semua masih keluarga kita.
Tapi bisnis mereka bukan urusan kita.
Kita sudah nggak di sana.
Ini dompet kamu.
Kok bisa ada di kamu?
Sebetulnya bukan dicopet, tapi jatuh di angkot.
Terus gimana bisa ada di kamu?
Pokoknya yang penting dompetnya udah kembali.
Mudah mudahan isinya masih utuh.
Ini buat Akang bawa pulang.
Usahanya, bukan tokonya.
Kalau tokonya yang maju, nanti diseruduk mobil truk.
Iya, Kang, terima kasih.
tiket kami ya
Mau nyobain kue balok si Komar?
Nggak biasanya kamu ke sini.
Ada kue balok dari si Komar.
Kinasi bukan gak mau ke sini.
Kamu di Jakarta.
Kalau ke Bandung.
Paling cuma 1 atau 2 hari.
Itu pun harus ke sana.
Cuma karena merasa.
Ada kabar yang gak biasa.
Kinasi sama Kang Bakti.
Ada kemungkinan mau pindah ke Bandung.
Mamang seneng dengernya.
Kalau Mamang boleh tahu.
Dulu keputusan kita tinggal di Jakarta.
Karena kerjaan saya, Mang.
Sekarang saya bisa kerja di Bandung.
Bisa kerja di rumah sakit yang ada di Bandung.
Atau bisa buka praktek sendiri.
Sekalian biar ada yang tetap ngurusin rumah peninggalan papih.
Kan ada Kirani.
Gantian, Kirani yang balik ke Jakarta.
Kesian kalau dia di sini.
Cuma seminggu sekali ketemu sama suaminya.

Tanggung jawabnya sebagai.
Menghembuskan nafas terakhir setelah dia menyadari semua kesalahan di masa lalu dan memperbaikinya.
Lelaki yang tidak terlena oleh kekuasaan. Karena papih kamu lebih memuliakan kebenaran. Bos, saya mau pamit pulang duluan. Ada apa? Ada keperluan. Keperluan apa? Keperluan keluarga. Ya udah. Solo, Solo, Solo, Solo. Garut, Garut, Garut. Solo, Solo, Solo, Solo. Kenapa, Kang? Si Kemot pamit pulang duluan. Katanya ada urusan keluarga.